Ini kita kapan nyergapnya? Tahu buru-buru amat, ya berani aja. Stop, stop, stop, stop, stop ya. Kita jangan gerabah ya.
Kita harus hati-hati, jangan selana sono selana sono, takutnya ntar kita dipatok sama ularnya.
Gimana ya pada ya? Ayo itu cinta banget tuh. Kapan ya? Baru di sini ge udah demen banget sama Ustadz.
Saya udah lama juga kagak ada rasa sama sekali.
Aku ambil. Gak apa-apa, darling. Jangankan ketimpuk itu, ketimpuk kamu juga aku mau.
Ya ampun, abang. Waduh, ganteng banget sih ya. Kapan sih, Bang, jadi sama kita?
Aku ti tuh. Geli, geli. Ampun.
Tawa dulu ya. Sabar. Tahu apa kita lagi jatuh cinta?
Pak de mau ngapain tuh?
Kok kupingnya disumbat begitu?
Duduk termenung di bawah pohon pepaya.
Ya Allah, darling kok begitu banget sih ya?
Jangan berputus asa.
Masih ada waktu ke depan.
Mudah-mudahan nanti akan inget sama cucian.
Ini udara benar sepoi sepoi.
Aduh, aduh, aduh.
Ikan-ikan pada keceprak-keceprakan.
Pada nyampur situ ya.
Kan sedap kelihatannya.
Kandang apa terbuka begitu?
Si Musa pergi ke mana lagi nih?
Ada apa sih, Kan?
Ada lu sama gua.
Aduh, aduh, aduh.
Lu biasa banget lu.
Kurang sopan lo.
Begitu baru makan.
Ke mana si Musa?
Ya ini namanya juga masih pagi kan.
Mungkin si Musa lagi jogging.
Nyari udara seger begono.
Terus makan deh nasi uduk di pojokan.
Campur semur jengkol ya?
Lah enak itu.
Sekalian gue bebek nih.
Gue rasanya kalau apa?
gua kesel banget kayaknya tuh
Kagak usah digituin.
Ntar kisut mukanya.
Gua setrika biarin.
Sekalian dulu gue suka.
Jangan dong.
Lu cari kagak?
Cari si Musa.
Cari susah.
Lu cari si Musa sampai ketemu.
Dia itu kesayangan gua.
Cari si Musa sampai ketemu di sini ya.
Kan tadi udah ngomong begitu.
Kayaknya di pesantren.
Kunanta ada yang.
Apaan tuh cilok?
Kan enak banget kalau cinlok buat dimakan.
Itu loh yang suka.
Terus kalau dia datang kita harus.
Yang toa ambulan.
Ada rusa sedang berpergian.
Ustadz Musa udah jadi ya.
Ada rusa makan cumi.
Ustadz Musa dan Ponunung bagaikan langit dan bumi.
Ada peti isinya tahu.
Isi hati siapa yang tahu.
Ustadz Musa sama tangki air.
Jadi ada apa ini, Pak De?
Pak De, silakan untuk menjelaskan.
Alangkah baiknya Ustadz aja.
Udah pada kumpul aja ini.
Ngapa jadi lemes amat ya?
Pasti belum pada sarapan.
Belum pada ngopi.
Pagi makan, siang makan, sore makan, malam makan.
Ini lagi dalam keadaan darurat.
Ada dua hal yang harus kita ketahui.
Apa itu, Pak De?
makanya dia sedang berbahagia
apa itu pade
makanya dia sedang berbahagia
apa itu pade
makanya dia sedang berbahagia
Apa itu, Pak De?
Kira-kira segede pahanya Pakde.
Lah, itu mah jangan-jangan ular yang di dapur kemarin kali.
2 juta rupiah.
Tapi bisa gawat kalau sampai masuk ke kamar santri itu.
Pakde takut ya?
Pasti pada ketakutan.
Yang takut siapa?
Saya tuh nggak takut sama ular.
Yang saya takut cuma satu.
Apa itu, Pak De?
Kalau dia ngajak ngobrol.
Yang jadi bahaya.
Kalau kopi itu ular habis.
Wah, darah kita diminum sama dia.
Tapi Pak De tenang aja.
Pakde nggak usah khawatir.
Sebab di sebelah kanan Pakde.
Arah jam 2.30.
Itu ada sosok ustadz yang bernama Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Yang nemenin Pakde buat lari lebih dulu.
Dua.
dua katam dia
Sekarang gini aja ya.
Sekarang mendingan kita cek kamarnya Indra.
dan untuk anak anak kalian tunggu di sini aja ya
Mending kita ikut aja deh.

Aduh, dimakan babi.
Kalau ular datang ke kita nih.
Dia nyari makanan gimana?
Yang dimakan malah kita.
Itu mah namanya.
Anak-anak kalian boleh ikut.
Tapi kalian tunggu aja di luar kamar ya.
Ya udah sekarang kita kamar Indra.
Tahu buru-buru amat.
Kita jangan gerabah ya.
Maaf, saya juga lagi panik ini.
Jangan selana sono, selana sono.
Takutnya ntar kita dipatok sama ularnya.
Mending kita bisa patok balik.
Jadi sekarang kita harus bisa membuat yang namanya.
Stragigi yang baik.
Kalau kita membuat strategi nggak ada gigi bisa nggak?
Ngomongnya gimana?
Kalau begitu mah jadi ustadznya manusia metik ya?
Gigi satu, dua.
Masih di dalam nih.
Tapi kan Pak Ustadz, ularnya udah keluar.
Eh, belum tentu.
Siapa tahu dia suka tempat ini.
Jadinya balik lagi.
Siapa tahu di dalam nyaman.
Terus jadi gimana kira-kira?
ustaz di sini otobanyu